Kalau tidak salah.
Ini halaman rumah saudari Sienna.
Ini halaman rumah saudari Sienna.
Salah satu tamu undangan di Villa La Rosa.
Yang sampai sekarang tidak ditemukan keberadaannya di mana.
Papa lupa belum sholat.
Papa mau sholat dulu. Kamu udah sholat belum?
Aku juga mau sholat bareng papa.
Ayo kalau kita sholat bareng bareng ya.
Dede Askara pasti mau sholat juga.
Ya, kita salat bareng-bareng ya.
Mau diajakin papa sholat tuh.
Ya ampun, poninya.
Tuh, udah ajakin papa sholat tuh.
Sama bajunya sama kakak Rena ya.
Oh, itu lengannya. Oh, iya.
Ya Allah, soal kebakaran aja belum jelas.
Itu yang meninggal juga siapa kita kagak tahu.
Terus sekarang lo kagak tahu ada di mana, Din.
Ini keluarga lo kehilangan banget gak ada lo, Din.
Papa benerin dulu ya.
ya berarti ya
serah serah serah
berdiri di sini
berdiri di sini
Liman hamidah.
Allahu Akbar.
Malam ini akhirnya.
Malam saat saya ada di pulau.
Susah sekali saya untuk tidur.
Ya, tapi untungnya anak-anak gak terpengaruh.
Dan pada bisa tidur nyenyak.
Gak mencari-cari terus mamanya.
Rena juga pintar sekali jagain adiknya.
Jadi ketika Askara rewel cariin mamanya.
Rena bisa tenangkan adiknya.
Ya Allah.
Kamu tidur di mana sekarang?
Apa kamu bisa tidur nyenyak malam ini, Nit?
Gimana makan kamu di sana?
Pasti gak teratur kan?
Gimana kondisi tangan kamu yang cedera nih?
Saya ingin sekali lihat video-video yang pernah saya buat dulu.
Setidaknya saya bisa melihat keceriaan muka Andin. Saya Andini Karisma Putri. Saya bangga sama suami saya, walaupun suami saya ngeselin, mau suka marah, tapi sayang sama keluarganya. Aku bangga sama kamu, Mas. Kenapa?
Ketika sekarang saya mulai nyaman dengan keluarga ini.
Saya mulai merasakan kasih sayang dan cinta yang tulus dari keluarga ini.
Ketika saya tahu Andin adalah orang yang kuat.
Ketika saya tahu Andin selalu menunggu saya.
Dan ketika saya berusaha untuk membangun perasaan kembali lagi dengan Andin.
Dan sekarang saya ingin membuat Andin bahagia.
Kenapa malah terjadi seperti ini sih ya Allah?
Kenapa malah Andin diculik?
Sebelum diculik, Andin juga sakit.
Dan misteri kebakaran di villa belum selesai juga sekarang.
Sebentar lagi juga akan ada panggilan dari kantor polisi untuk semua saksi mata di lokasi.
Dan itu juga pasti akan memberatkan mama.
Kami semua butuh kamu nih.
Saya tahu, Din.
Betapa besar cinta kamu terhadap saya.
Dan sekarang saya bisa merasakan seperti apa perasaan kamu.
Selama nyaris 2 tahun.
Sebelum ingatan saya menghilang.
Saya pasti merasakan yang sama di sana.
Jangan panik ya.
Kamu jangan panik di depan keluarga Pondok Pelita.
Emangnya kenapa, Di?
Apa sampai hari ini keluarga Pondok Pelita belum ada yang tahu keadaannya Mbak Andin?
Mereka masih belum tahu.
Yang belum boleh tahu itu Bu Rosa dan anak anak.
Takutnya mereka panik.
Dan kamu tenang aja.
Saya dan Pak Al.
Mencoba untuk menangani ini.
Kejadiannya gimana deh kalau.
Kalau kamu punya waktu, kamu bisa ceritain nggak sekarang sama aku gimana keadaannya bisa?
Mbak Andin tuh sampai diculik tuh kenapa, gimana?
Ya, ini sebenarnya.
Kelalaian saya juga.
Kita semua mengantar Bu Andin.
Bu Andin masuk di ambulans.
Dan kita mencoba mengantar sampai.
Ke rumah sakit Jakarta.
Tapi ketika di tengah perjalanan.
Dihadang oleh komplotan penjahat.
Bu Andin dibawa sama mereka.
Sampai sekarang kita nggak tahu Bu Andin dibawa ke mana.
Felis dan susternya berhasil dilumpuhkan.
Sampai mereka pingsan.
Kenapa selalu ada Felicie?
Buat Adi untuk menceritakan soal ini.
Bahkan dalam kondisi
Iya, tapi sih nggak salah juga.
Karena Felis kan emang ada di sana.
Jernihkan pikiran kamu.
Ini bukan saat yang tepat.
Untuk cemburu, oke?
Ada hal yang lebih penting, yaitu Mbak Andin.
Mbak Andin harus selamat dari tangan penculik itu.
Dan bisa kembali ke tengah keluarganya.
Bel, kamu kenapa?
Ternyata Adi masih gak sadar juga.
Kalau sampai saat ini.
Felis yang selalu ganggu pikiran aku.
Bel, kamu baik-baik aja kan?
Mungkin situasinya dan kondisinya.
Memang sedang genting.
Dan gak sewajarnya.
Dan gak seharusnya aku bersikap seperti ini.
Aku nggak bisa kontrol hati dan emosi.
Aku setiap kali kamu nyebutin nama Felis.
Aku benar-benar gak nyaman di.
Ini bukan hak aku.
Seperti ini mengatakan hal ini.
Cuman anggap aja ini mungkin disclaimer.
Untuk pertemuan kita selanjutnya.
Tolong kamu duduk. Ya.
Kamu menjadi seperti ini.
Apa perlu
Aku perjelas lagi di.
Ya, akan saya jelasin.
Saya akan jujur sama kamu.
Adi mau ngomong jujur apa ya?
Jangan-jangan dia mau bilang kalau dia sama Felis.
Memang beneran pacaran.
Ya, sebetulnya Bel.
Saya sama Felis itu.
Gak ada hubungan apa apa.
Kita cuma partner kerja aja.
Kok aku lihatnya beda ya?
Di mata aku mereka akrab banget.
Kayak bukan hanya sekedar rekan kerja.
Ya terserah kamu.
Kamu percaya atau enggak.
Tapi yang saya bicarain ini.
Jujur apa adanya.
Kok.
karena aku juga
Saya cerita seperti ini ke kamu.
Supaya nggak ada kesalahpahaman lagi.
Dan mungkin bisa membuat kamu lebih tenang.
Untuk sekarang ini.
Ada masalah yang lebih berat lagi.
Ada masalah yang lebih penting.
Ya setidaknya kamu sekarang bisa lebih tenang ya.
Hanya untuk biar.
Aku tenang aja.
Kalaupun di antara mereka ada apa-apa.
Kan aku juga gak berhak tahu ya.
Capek banget Maya.
Dan gak ketemu juga Andin.
Besok kita cari lagi ya.
Ya udah aku bikinin kamu minuman ya.
Tunggu bentar ya.
Silahkan duduk, Pak.
Sudah, Pak, saya di sini aja, Pak.
Selamat malam, Ibu dan Bapak.
Kami ingin menyampaikan surat panggilan dari kepolisian untuk Elsa Andinita.
Surat panggilan untuk apa ya, Pak?
Kami masih menyelidiki soal kebakaran di gudang Villa La Rosa.
Dan juga terkait korban yang jatuh.
Makanya kami memanggil Saudari Elsa.
Rasanya lagi nggak di tempat, Pak.
Biar saya yang terima aja.
Nanti saya akan kasih ke Elsa.
Saya mohon Bapak tanda tangan surat yang diterima.
Ini suratnya, Pak.
Ya. Oke, makasih Pak ya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ya, terima kasih, Pak, ya. Sama-sama.
Kita harus kasih tahu Elsa.
Kamu ini paling sering bikin orang tua cemas seperti ini.
Surat panggilan ini buat besok.
Jadi kita harus kasih kayak.
Ya Allah, semoga Elsa nggak terbawa masalah lagi.
Kamu bisa fotoin aja suratnya.
Jadi kita kan nggak perlu jemput Elsa di rumahnya Sienna.
Kenapa harus bawa Sienna segala sih kemarin?
Kamu sekarang pasti lagi ketakutan.
Mama harus bisa bersikap.

Supaya kamu gak salah mengambil langkah lagi.
mama pernah mau menggantikan posisi kamu di penjara
Mama pernah mau menggantikan posisi kamu di penjara.
Selamanya kamu akan jadi anak mama.
Darah daging mama.
Tapi mama juga gak mau.
Kalau kamu selalu berada di jalan yang salah.

Kita hadapi semua masalah ini sama-sama.
Nino udah dipanggil ke kantor polisi.
Gue males kalau harus berurusan lagi sama polisi.
Tumben jam segini.
Sa, ini surat panggilan dari polisi buat kamu besok.
Surat panggilan ke kantor polisi.
Gue gak mau berurusan sama kasus ini.
Kamu nyari pengacara itu.
Biar pengacaranya bisa nemenin kamu nanti.
Kalau kamu dipanggil lagi ya.
Kalau dipanggil lagi.
Mama tuh udah gak bisa mikir deh.
Ya, karena kamu ada kesalahan kan?
Gak usah mikir seperti itu dong, Ma.
Tolong deh mama.
Jangan percaya Elsa.
Atau bikin kesimpulan apa pun.
Ya karena buat aku waktunya belum tepat aja, Ma.
Nggak gitu juga lah, No. Kan.
Kamu kalau terbuka ke mama.
Kan mama lebih tenang.
Mama udah gak tahu deh.
Harus mikir apa kalau kayak gini?
El Nino Prastia ini adalah mantan suami dari Elsa Anindita.
Dan El Nino ini sengaja datang ke villa tersebut karena ingin menemui anaknya.
Walaupun tidak diundang.
Dan Elsa Anindita itu ternyata adalah adik dari Andin.
Istri dari Aldebaran.
Berarti Aldebaran adalah ayah angkat dari Rena Putri Alfahri.
Tapi sangat menarik.
Pak Erik, bagaimana?
Ada perkembangan apa?
Sampai saat ini tim forensik masih proses identifikasi korban yang terbakar.
Tolong Pak Erik, dipercepat lagi prosesnya.
Saya butuh cepat loh.
Akan segera saya tanyakan, Pak.
Pak, maaf ada informasi.
Kalau saudari Elsa itu tinggal serumah dengan saudari Sienna.
Dan sampai sekarang.
Belum diketahui keberadaannya, Pak.
Terima kasih, Pak Erick.
Dari segini banyak orang yang datang di acara villa tersebut.
Ada satu orang yang hilang.
Tapi saya harus memastikan.
Apakah orang yang hilang itu?
Saya harus mencari pelaku.
Kebakarannya.
Baru aku bisa mendapatkan.
Korban kebakaran Villa Laros.
Terima kasih banyak ya, Di.
Sangat-sangat menghargai waktu ini.
Ya semoga dengan kita ngobrol seperti ini kita bisa saling mengerti lagi, Bel.
Saya masih belum bisa mengatakan arah pertemanan ini ke mana.
Ya, it's take time. Aku mencoba mengerti dia.
Yang jelas saya dan Felis tidak ada hubungan apa apa.
Dan memang untuk saat ini saya masih perlu waktu sendiri.
Tidak dengan Peres atau siapa pun.
Finally, aku mendapatkan jawaban dari Adi langsung.
Ya, mungkin selama ini aku aja yang terlalu overthinking.
Toh pada kenyataannya Adi juga belum menetapkan hatinya ke mana-mana.
Jadi cemburu aku mungkin gak beralasan selama ini.
Tapi gimana dengan nasibnya Mbak Andin ya?
Gimana nasib keluarga Pondok Pelita tanpa Mbak Andin ya Allah?
Ya udah kalau gitu, udah malam juga mungkin.
Kamu butuh istirahat karena udah capek kan baru pulang kantor.
Ya, kita balik.
Si bang, masih buka bang?
Studionya udah tutup, Mas. Besok lagi aja ya.
Gue disuruh bikin tato rantai bintang sama Bang Joni.
Gua mau bikin tato kalau ada Joni ke sini.
Ya, mana gua tahu.
Pokoknya intinya gue disuruh bikin tato rantai bintang di tangan.
Lo hubungin Joni. Gua mau bikin gambar ke lu kalau Joni datang ke sini.
Buru-buru nih, Bang.
Gue juga gak bisa.
Karena gue nggak tahu lo anak buah Joni apa bukan.
Itu.
HP mu terlalu bunyi keangkatan.
Mbak, ada orang datang ke studio gue, Mbak.
Dia minta ditato rantai bintang, Mbak.
Ngomong kenceng salah.
Ngomong pelan kagak denger.
Ntar yang ada kalau gue teriak-teriak, para bocah bangun lagi nih.
Udah tidur kali ya?
Nyenyak banget tidurnya.
Pak, pak, pak.
Ngapain bisik-bisik, Ma?
Katanya malam ini ada yang mau nato rantai bintang.
Malam ini, sekarang ini, sekarang.
Soalnya dia nggak mau nato kalau bukan Joni sendiri yang nganter.
Ya udah saya ke sana sekarang.
ikut ikut pak
Kamu telepon Randy.
Suruh ketemu dulu.
Saya ganti baju dulu.
Ya, siap Pak Bos.
saya habis ini ganti baju juga ya pak
Gak tahu kenapa.
Saya jelasin ke Bella.
Dan untungnya Bella juga ngerti.
Kok saya ngerasa jadi lega ya?
Sekarang mau ke studionya Bang Jago.
Katanya malam ini ada yang mau nato rantai bintang.
Nah, Pak Rendy disuruh ke sana sama Pak Bos.
Malam ini juga, Mir.
Makanya buru disuruh ke sono ya.
Sekarang juga saya langsung ke sana.
Jangan ikut campur urusan gua lo.
Dan jangan jadi mata-matanya orang lain.
Kok suaranya beda, Bang?
Lo tahu siapa gua?
Jangan pernah nantangin gua lo.
Dan jangan sok jadi jagoan di depan gua.
Masuk aja dulu dan tunggu.
Gue siapin peralatannya buat angkat.
Gitu dong dari tadi.
Padahal Aldebaran kemarin janji.
Dia akan jagain anak bini gua.
Jangan sampai mereka diapa-apain sama penjahat itu.
Tapi apa benar dia bisa menjamin keluarga gua?
Gue gak mau berhubungan lagi sama polisi.
Gue juga gak akan bisa duduk berlama-lama di depan polisi.
Dia ditanyain macem-macem.
Apa gue kabur aja ya dari sini?
Gue pergi aja dari sini.
Barusan gue ngeliat sih.
Udah tidur.
Aku tinggalin aja ya suratnya di sini.
Gue bener-bener nih gak bisa ngadepin semuanya sendiri.
Kalau tidak salah.
Ini halaman rumah saudari Sienna.
Ini halaman rumah saudari Sienna.
Salah satu tamu undangan di Villa La Rosa.
Yang sampai sekarang tidak ditemukan keberadaannya di mana.
Kenapa ada di halaman rumah Sienna?
Sepertinya aku harus memastikan.
Ada siapa di dalam mobil itu?
Kalau sampai nanti aku memastikan.
Aku datang ke sana dan ada orang yang melihat.
Pasti orang itu akan curiga.
Apalagi sekarang udah malam.
Kenapa dia keluar di rumah Sienna?
Lantas mau ke mana dia?
Aku harus ikutin dia.
Untung aja gue dapat uang dari Mama Chandra.
Jadi gue bisa naik taksi sekarang.
Yang penting gue bisa nyelamatin diri dulu deh.
Sampai jumpa.